Biasa. Nah, pada Coxsackie A16 itu pileknya luar biasa ya. Jadi gejalanya itu flu, pilek, demam.
Lu masuk timnas. Gitu kata dia.
Nah, kalau dari Anda sendiri maupun dari pihak institusi Anda.
Misalkan 10% untuk mengalokasikan uang lah ya.
Itu terus langsung divonis sama dokter itu.
Kartu kredit nggak bisa digunakan, tapi kita bayar nyicil setiap bulan.
Iya, saya kira kalau Ruangguru ini sangat spesifik.
Kalau di lapangan kebetulan saya pernah ke lapangan.
Bahkan ada sempat juga saya sempat teriak waktu itu.
Baik, kembali ke gaya pidato lagi nih, Bang Abed.
Hari pemungutan suara memang masih 14 Februari, tetapi ini kembali ada yang keluar.
Nah yang enggak itu, kalau yang melanggar tiga kemungkinan.
Jasa pihak ketiga itu sekarang banyak yang menawarkan gitu ya.
Tapi selalu dijanji tahun depan, tahun depan, tahun depan.
Laporan ACCC menyerukan peraturan yang lebih besar.
Posisinya saat itu Joko Widodo sedang melakukan belusukan begitu.
Maka kemudian para investor dia mulai rasional meraih refocusing ya.
Saya ambil alih waktu itu kita benar-benar di level bawah gitu.
Yang kedua, dengan ini kita bisa mengeksekusi beberapa rencana-rencana kita di dalam bisnis plan kita ke depan.
I have more talent in basketball, I think.
Dia pernah ke Amerika, pernah ke Eropa juga.
Makanya tadi saya sampaikan penelitian Justin Mankin nih.
Kita punya anak perusahaan yaitu Citilink yang akan juga bersaing di low cost carrier LCC.
Waktu itu kan Jadi ya kita nggak pernah berhenti.
Terus kalau ngomongin inilah.
Oke, konten pertama yang dibuat oleh Mas Imam apa?
Pihak berwenang juga menyerukan agar lebih banyak klinik yang dibuka ya.
Nggak tiba-tiba juga saya tuh jadi pelatih.
Dan sehingga kita diberi keleluasaan.
Dulunya, gedung ini merupakan kantor asuransi dan kini diubah menjadi resto dengan mempertahankan gaya klasik.
Mobilnya membawa barang bawaan banyak sekali.
Kalau saya mah pesannya satu porsi biar kenyang aja.
Umami banget, surga dunia. Good morning Getaway. Pagi ini kita menyapa langsung dari kota Gresik,
Pertunjukan dimulai pada pukul 8 dan berlangsung hingga pukul 11 malam.
Setelah diperiksa sebagai tersangka baru ditahan.
Kalau di Jakarta soalnya is a new normal.
Yakni Rp4.000 pada pukul 7.01 hingga 10.09 waktu Indonesia Barat.
Ketua Umum Yayasan Insan Cita Agro Madani Indonesia, Edi Purwanto melihat
Tetapi itu memang dengan latar belakang pandemi COVID.
Ini ngefek ya, Bu, dari daun itu ngefek ya?
Tahun depan dia pergi dengan 40-50 juta.
Untuk orang hilang jumlahnya 29 orang.
Kemampuan cash flow-nya seperti apa.
Laporan itu menunjukkan bahwa warga Australia membayar lebih untuk penitipan anak.
Gitu gitu. Ya udah kita main ke game setuju nggak setuju, gampang aja.
Sekarang kan SDM yang di depan, makanya SDM unggul.
Itu karena mempengaruhi ke produksi pertanian itu sendiri kan.
Karena beliau memang tidak punya keinginan untuk seperti itu.
Tapi pas masuk lapangan, serius 100%
Lalu yang kedua adalah bicara soal tata kelola pemerintahan.
Yang digunakan untuk kemakmuran dan kesejahteraan.
Ya agak sulit kalau ngeluarin FIBA timnya.
Gue ya nggak menutup kemungkinan.
Suka dan saya rintis itu.
We need two salaries usually in Australia to pay for life. And so.
Gue mencoba untuk menggantikan Dior.
Yang ingin saya tanyakan di sini, Pak, Menyatakan telah mengajukan permohonan pencabutan tuntutan terhadap konsumen di Pengadilan Jakarta Barat. Di dalam PKPU.
Tapi kan lu juga ada kesempatan ke Perancis gitu.